Ah, pas beduk, pas nyampe nih. Pas? Pas. Alhamdulillah.
Bukan yang ini abang, yang itu tuh majuan.
Gak ada uang.
Wih, duitnya banyak, Bang. Iya dong.
Ini rumahnya, Bang. Iya. Tadi yang sebelumnya 12.
Yang, lo telepon aja dah, punya nomor teleponnya nggak?
Ini Tati, iya Tin. Apa kabar? Baik, alhamdulillah. Lagi di mana?
Tadinya Tati mau main ke rumah buat buka puasa bareng.
Tinnya lagi nggak di rumah, Bang. Lagi di rumah saudara suaminya buka puasa bareng.
Mai, lu tahu kagak? Apa be? Si Kasman.
Kasman.
Itu tukang cendol temennya Sindin.
Emang kenapa dia, Be?
Dia belum lama, Mak.
Terus dia samperin tuh keluarga perempuan.
Malah ditodong suruh kawin.
Jadi bingung dah dia tuh sekarang.
Oh, seperti itu.
Tiba-tiba ngajak bapak aja.
Aku mau makan Padang.
Sekali kali atuh, Pak.
Hebat Kang Tisna.
Neng Laras bisa aja.
Laras juga.
Nanti kalau udah kerja.
Pengen ngajak orang tua Laras makan di luar.
Jangan ngajak makan di luar, dingin.
Mas, cendolnya, Mas.
Mau buka puasa.
Justru karena sebentar lagi mau buka puasa.
Saya harus cepat sampai di rumah.
Lantar kalau saya buka di jalan gimana?
Tapi kalau saya di sini.
Jangan nolak rezeki.
Lu mau candil apa es campur, Mai?
Gak usah be, makasih.
Saya buka puasanya pakai kue kering aja.
Oh, ya udah kalau gitu dua-duanya buat lu dah.
Tat, lo udah sampai di rumah Titin?
Ya, lo kenapa kagak telepon dulu sih?
Lu mah ada-ada aja pakai mau kasih kejutan segala.
Yang ada elu yang terkejut.
Marahin Tati, katanya kenapa nggak nelpon dulu.
Gimana lagi, udah lewat.
Mudah-mudahan sampai sebelum beduk.
Cucu saya yang lempar bolanya ketinggian.
Jadi kena gerobak lo.
Bapak kan udah bilang.
Jangan main di depan rumah.
Udah kagak usah dilanjutin marahnya.
Loh, emang kenapa Pak Haji?
Ah, pas beduk, pas nyampe nih.
Nih, buat situ.
Yang bener, Mas.
Iya, ini untuk buat buka puasa, Mas.
Kang Tisna, kok sama kuahnya aja?
Ini sama sayurnya juga kok, Neng.
Bapak mah pengen sama rendang ah.
Sama ikan bakar.
Neng. Saya mah sama ini aja, Neng.
Halo? Kong buka di mana? Di rumah Mamae. Ya, Bobby bukanya sendirian dong.
Yang mau lo bawa nggak boleh dibuka emang?
Ya jangan, Bang.
Itu kan kue bakal jualan.
Kita jadi buka puasa di sini.
Lebaran juga belum.
Kita makan berdua di taman gini.
Romantis juga ya.
Kan malu kalau dilihat orang.
Kayak orang pacaran.
Ya kita mah gak apa-apa.
Kan kita udah sah.
Kecuali yang masih pacaran.
Kagak boleh begini.
Jualan lo pasti laku kali ya, Mai?
Kuenya enak begini.
Lu beneran kagak mau nih, Mai?
Udah Babe makan aja sendirian.
Lu di mana sih?